Berikutnya kita akan mengikuti jalannya Rakernas PDIP yang kedua dari kawasan Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Yang akan disampaikan nih pidato sambutan dari Presiden Joko Widodo yang sudah berlangsung saat ini?
Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Presiden kelima Republik Indonesia,
Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Ibu Profesor Dr. Hajah Megawati Soekarno Putri.
Ketua DPR RI.
Ibu Puan Maharani.
Sekjen PDI Perjuangan.
Beserta seluruh fungsionaris.
Para Menteri Kabinet Indonesia Bersatu.
Kabinet Indonesia Maju.
Beserta seluruh gubernur, bupati.
Dan pimpinan daerah yang hadir.

Bapak Ibu hadirin undangan yang berbahagia.
Pertama-tama saya ingin menyampaikan terima kasih.
Seumur-umur saya tidak pernah berulang tahun.
Dirayakan seperti ini tadi.
Tetapi juga hari ini kita tahu adalah.
Terima kasih Bu Mega.
Atas tumpengan yang baru saja kita lakukan.
Dan betul kata Bu Mega.
Beliau memang hari ini.
Sejak saya ketemu tadi pagi.
Memang beliau adalah.
Auranya adalah sangat cantik sekali dan.
Sangat karismatis.
dan sangat karismatis
Ini benar dari lubuk hati yang paling dalam saya sampaikan.
meskipun sudah berumur lima puluh tujuh tahun

Sudah berumur

Tapi aura kecantikannya tidak pernah pudar.
Tepuk tangannya kurang.
Kalau kita berbicara desa,
Sebagaimana tema Rakernas kedua tahun ini. Saya ingat ajaran Bung Karno tentang
Itu satu amal, gotong royong itu satu gawe, gotong royong itu satu karya untuk menghasilkan.
Sebuah karya besar. Atau sebuah satu prestasi besar.
Semua orang melakukan hal yang sama.
Tetapi kata Bung Karno, gotong royong adalah pembantingan tulang bersama.
Gotong royong adalah perjuangan bantu-membantu bersama, membangun satu kekuatan bersama.
Demikian pula dalam membangun sebuah bangsa, apalagi kita sebagai sebuah bangsa besar.
Masing-masing harus berperan sesuai keahliannya.
Masing-masing harus berperan sesuai dengan keunggulannya.
Dan kemudian saling bekerja sama, saling berkolaborasi.
Saling bersinergi untuk sekali lagi menghasilkan sebuah karya besar.
Ibu Mega, Bapak Ibu hadirin undangan yang berbahagia.
Kita tahu semuanya, dunia sekarang ini penuh dengan ketidakpastian.
Dunia dalam keadaan sangat-sangat sulit.
Kalau kita tahu betul masalah yang ada sekarang ini.
Dunia sekarang ini betul-betul dalam keadaan yang tidak mudah.
Beberapa krisis pernah kita alami, tetapi ini bertubi-tubi krisisnya.
Krisis karena pandemi, mau pulih kemudian ada perang.
Kemudian masuk merembet ke mana-mana.
Seperti yang disampaikan Ibu Mega tadi, masuk ke krisis pangan.
Masuk ke krisis energi, masuk ke krisis keuangan.
Kalau kita semakin tahu, semakin ngeri.
Angka-angkanya saya diberi tahu, ngeri kita.
Bank Dunia menyampaikan, IMF menyampaikan, UNPBB menyampaikan.
Terakhir baru kemarin, saya mendapatkan informasi.
Negara akan ambruk ekonominya.
Dipastikan sudah menuju ke sana.
Siapa yang mau membantu mereka kalau sudah 42?
Mungkin kalau satu, dua, tiga negara krisis bisa dibantu mungkin dari lembaga-lembaga internasional.
Tapi kalau sudah 42 nanti betul dan mencapai.
Kita nggak ngerti apa yang harus kita lakukan.
Sehingga berjaga-jaga, waspada, hati-hati.
Ada hal yang sangat kita perlukan.
Saya kira Ibu Mega tadi sudah mengingatkan kita semuanya tentang itu.
Hati-hati mengenai ini.
Ini tidak, kita tidak.
Berada pada posisi normal.
Begitu krisis keuangan masuk ke krisis pangan, masuk ke krisis energi mengerikan.
Saya kira kita tahu semuanya.
Satu, dua, tiga negara yang mengalami itu.
Tidak punya cadangan devisa, tidak bisa beli.
Tidak punya cadangan devisa, tidak bisa beli pangan, tidak bisa import pangan.
Karena pangannya, energinya import semuanya.
Kemudian terjebak juga kepada pinjaman hutang yang sangat tinggi.
Karena debt ratio-nya terlalu tinggi.
Jadi sekali lagi, ngeri.

Pertamax.
Ratus.
Hati-hati, ini bukan harga.
T.
Dan subsidinya besar sekali.
Saya berikan perbandingan saja harga bensin, harga BBM di Indonesia.
Pertalite tadi 7.650, Pertamax 12.500 sampai 13.000.
Coba kita nengok aja yang dekat saja, Singapura, harga bensin sudah 31 ribu.
Di Jerman harga bensin sudah juga sama, 31.000.
Di Thailand sudah 20 ribu, kita masih 7.650.
Tetapi ini yang harus kita ingat, subsidi kita ke sini bukan besar-besar sekali.
Bisa dipakai untuk membangun ibu kota.
Karena angkanya sudah 502 triliun rupiah.
Ini semua yang kita harus ngerti.
Sampai kapan kita bisa bertahan dengan subsidi sebesar ini?
Kalau kita nggak ngerti angka-angka, kita nggak merasakan betapa.
Sangat beratnya persoalan saat ini.
Bangun ibu kota itu 466 triliun.
Ini untuk subsidi.
Tapi enggak mungkin ini tidak kita subsidi.
Akan rame kita juga.
Hitung hitungan sosial politiknya juga kita kalkulasi.
Jadi ini yang rakyat harus juga diberitahu.
Bahwa ada kondisi global yang sangat berat.
Waktu bulan Januari kita stop batu bara itu.
Ada 5 presiden Perdana Menteri yang telepon ke saya.
Dikirim batu baranya ini segera secepatnya.
Kalau enggak ini mati kita.
Kita menjadi tahu kekuatan kita itu ada di mana.
Waktu minyak goreng, kita stop ekspor untuk kebutuhan dalam negeri dulu.
Batu bara juga untuk kebutuhan dalam negeri dulu.
Ada dua presiden dan perdana menteri pun saya juga.
Pak, ini kalau Bapak dalam 2 hari ini tidak kirim kami.
Akan terjadi gejolak sosial politik di negara saya.
Tolong bisa dikirimkan.
Pada saat itu saya cek, ada stok kira-kira 3 juta ton.
Kemudian permintaannya 200 ribu ton.
Oke, ya udah dikirim aja.

Jadi kita tahu posisi kita itu ada di mana.
Kekuatan kita itu ada di mana?
Di sini mulai kelihatan.
Batubara kita mempunyai kekuatan besar.
Cpo kita mempunyai kekuatan besar.
Nikel kita mempunyai kekuatan besar.
Tapi tidak bisa kita terus-teruskan.
Yang namanya ekspor itu dalam bentuk bahan mentah, itu stop.
Harus mulai kita berani stop ekspor bahan mentah.
Kemudian kita buat barang jadi.
Ada industrialisasi, ada hilirisasi di situ.
Itulah sebetulnya kekuatan besar kita.
Sehingga nilai tambah itu ada di dalam negeri.
Lapangan kerja itu ada di dalam negeri.
Kalau kita kirim bahan mentah yang dapat nilai tambah negara lain,
Yang dapat lapangan pekerjaan negara lain.
Yang dapat pajak juga negara lain.
Kalau industrinya ada di sini.
PPh dapat kita, PPh badan, PPh karyawan, PPh perorangan.
PPh badan dapat, pajak dapat, biaya ekspor.
Dapat biaya keluar dapat.
Besar sekali yang kita dapat.
Itulah yang sering saya hitung-hitung.
Dan juga dihitung oleh lembaga-lembaga internasional.
Bahwa kalau kita nanti bisa membuka gerbang.
Masuk kepada income per kapita lebih dari 11.000 US dollar.
Moga-moga sudah bisa ke sana di 2000.
Artinya gerbang itu sudah bisa kita buka.
Kuncinya menurut saya fondasinya infrastruktur.
Fondasinya pembangunan sumber daya manusia ini yang sulit.
Kemudian yang ketiga tadi, hilirisasi, stop ekspor.
Bahan mentah keluar dan kita jadikan barang jadi atau setengah jadi di dalam negeri.
Arahnya ke depan harus ke sana.
Dan kita sekarang ini memiliki kemampuan itu.
Sudah kita coba di nikel stop. Tahun ini kita akan stop lagi.
Boksit stop, semuanya dikerjakan di dalam negeri.
Dan hitung-hitungan kita di
Kalau ada konsistensi kepemimpinan dengan keberanian men-stop tadi ekspor bahan-bahan mentah.
Sampai tahun itu.
Insya Allah kita sudah berada di angka 21.000 sampai

Betul-betul kita sudah berada pada posisi di negara maju.
Tapi tantangannya sekali lagi tidak mudah.
Terutama pembangunan sumber daya manusia.
Kembali jadi tanpa gotong royong.
Kita akan kesulitan menghadapi kompetisi global.
Dan kompetisi saat ini terjadi hampir di semua sektor dari hulu sampai hilir.
Tidak hanya berkompetisi di bidang ekonomi, di bidang bisnis.
Tapi juga SDM di bidang sains dan teknologi.
Dan termasuk yang kita alami sekarang ini.
Kompetisi dalam menghadapi krisis pangan maupun krisis energi global.
Oleh sebab itu,
Kita harus bergotong royong membangun kemandirian pangan.
Berdikari di urusan pangan.
Kedaulatan pangan, ketahanan pangan betul-betul harus menjadi konsentrasi kita.
Fokus kita ke depan.
Dan setiap daerah harus memiliki keunggulan pangan masing-masing.
Sesuai dengan karakteristik tanahnya dan kondisi masyarakatnya.
Dan sesuai dengan tradisi makan warganya.
Jangan dipaksa-paksa, karena memang setiap daerah itu memiliki karakter yang berbeda-beda.
Papua misalnya, tanahnya cocok untuk menanam sagu.
Tradisi makanan pokoknya juga sagu.
Jangan kita paksa-paksa untuk
Makan padi, makan beras.
Dan kita paksa-paksa untuk menanam padi.
Untuk makan nasi.
Jangan kita paksa untuk keluar dari kekuatannya.
Apalagi kalau kita tahu, sagu itu justru makanan yang paling sehat.
Tidak mengandung gluten, tidak mengandung gula.
Ini nanti yang akan dikejar oleh negara-negara lain.
Hal-hal yang seperti ini yang kita sering lupa.
Kenapa dikejar? Karena di situ juga sangat rendah gulanya.
Lalu di NTT misalnya.
Tanahnya bagus untuk sorghum dan jagung.
Ya sekali lagi, jangan dipaksa-paksa untuk
Menanam padi dan diajak untuk beralih ke makan nasi.
Baru kita dari NTT di Waingapu.
Kita coba nanam jagung dan nanam sorghum atau cantel.
Tanpa air yang banyak, sorghum di NTT ternyata tumbuh sangat subur.
Dan tumbuh sangat hijau.
Ternyata sebelumnya memang warga di NTT itu nanemnya sorghum atau cantel.
Tapi bergeser ke beras, di sinilah kekeliruannya.
Sehingga ini kita akan menanam besar-besaran di NTT sorghum.
Dan sudah kita coba 40 hektar di Waingapu.
Janganlah NTT kita paksa untuk keluar dari kekuatannya.
Apalagi sorghum bisa menjadi alternatif.
yang harganya saat ini sedang melambung serta

Yang harganya saat ini sedang melambung sangat tinggi.
Dan kita tergantung impor dari luar.
Begitu perang sekarang sorghum naiknya sampai di atas 30%.
Import kita gandum sekarang ini 11.
Juta ton.
Sangat besar sekali.
Ini yang harus mulai dipikirkan.
Dan saya berterima kasih kepada Ibu Mega.
BRIN sekarang diarahkan kepada.
Research, penelitian, hal-hal yang berkaitan dengan pangan.
Arahnya ke depan benar.
Benar memang harus ke sana.
Dan kita juga harus ingat.
Yang kita gelontorkan ke desa itu.
Duitnya juga bukan duit yang kecil.
Dana desa yang telah kita gelontorkan sampai nanti tahun ini 2025.
Berada di angka 468 triliun.
Belum pernah dalam sejarah desa kita gelontori uang sampai 468 triliun.
Saya lihat di lapangan jadi barang.
Jalur-jalur, jalan-jalan kecil untuk produksi.
Ini bagus sekali.
Hanya step ini harus dilanjutkan pada kepemimpinan selanjutnya.
Jalan desa, ini kita sudah membangun dari dana desa tadi 227 ribu kilometer.
Banyak yang menyampaikan 227 ribu kilometer panjang sekali loh, Pak.
Apa iya sih segitu?
Itu data yang ngawur.
Banyak yang menyampaikan seperti itu.
Saya sampaikan, desa kita itu 75 ribu.
Kalau hanya bangun 227, artinya satu desa kan hanya 3 kilo.
Orang nggak berpikir ke sana.
Wah, kok panjang banget, nggak mungkin, nggak mungkin.
Ini kecil-kecil, tapi langsung manfaatnya dirasakan oleh rakyat.
Dana desa yang telah digelontorkan tadi sebesar 468 triliun.
Kembali lagi, jadi kalau masing-masing daerah bergerak sesuai dengan kekuatan dan karakternya.
Kita akan bisa betul-betul membangun kekuatan besar di sektor pangan.
Produksi akan melimpah.
Dan diversifikasi pangan bisa dipertahankan.
Inilah kekuatan besar bangsa kita.
Di rakyat harus terus diajak berproduksi.
Ini baru kita desain siapa yang mengambil, siapa yang membeli.
Ini baru kita desain.
Tetapi harus, negara harus ambil produksinya.
Entah dibuat stok dalam jangka panjang atau kalau memang hitungan kita siap ya ekspor.
Artinya membantu negara lain.
Konsep gotong royong ini juga sangat relevan untuk organisasi-organisasi modern.
Setiap unit kerja mempunyai fungsi dan kompetensi masing-masing.
Tetapi bekerja sama untuk mencapai tujuan yang telah ditetapkan.
Saya yakin di organisasi
Partai politik pun juga begitu.
Sama, masing-masing kader pasti mempunyai keunggulan masing-masing.
Pasti ada yang jago di lapangan, ya.
Ada yang hebat dalam merumuskan strategi ya.
Rumuskan strateginya seperti apa.
Ada yang kuat di legislatif, ada yang kuat di eksekutif.
Dan masing-masing bertugas sesuai dengan keunggulannya masing-masing.
Saling bersinergi untuk satu target yang sama.
Inilah nanti goalnya, yaitu kesuksesan besar, kemenangan besar.
Itulah saya kira strategi Indonesia.
Ke depan dalam memenangkan kompetisi.
Strateginya adalah gotong royong.
Selamat melakukan rapat kerja nasional kedua tahun 2022.
Semoga kita bisa meraih.
Kesuksesan dan kemenangan sesuai yang kita cita-citakan.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada siang hari ini rapat kerja kedua PDI Perjuangan tahun 2022.
Secara resmi saya buka.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.